Sejak.
Pagi lebih dari 300 pegawai Dinas Perhubungan antre mengikuti rapid test massal.
Yang digelar Dinas Kesehatan di halaman Gor Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain dianggap kategori ODR dan OTG,
Para petugas lalin ini juga belum pernah diperiksa selama pandemi corona.
Padahal mereka merupakan garda terdepan yang membatasi masyarakat.
Dalam penerapan PSBB dan Pra-AKB.
Kita belum pernah melaksanakan rapid secara bersamaan anggota Dishub.
Makanya saya koordinasi dengan Kepala Dinas Kesehatan.
Dan Dinkes dan seluruh jajaran untuk melaksanakan hari ini.
Seluruh anggota Dinas Perhubungan yang tidak melayani.
Sebanyak 60 pegawai PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasional 1 Jakarta.
Menjalani serangkaian pemeriksaan tes swab PCR di Puskesmas Kecamatan Menteng, Jakarta Pusat.
Tes swab ini dilakukan lantaran mereka.
Dinilai rentan tertular ataupun menularkan COVID-19.
Jadi kami sangat mengapresiasi ya adanya kegiatan swab yang dilakukan oleh pihak Puskesmas.
Untuk para pegawai perkantoran yang berada di area Jakarta Pusat.
Salah satunya ini kantor PT KAI Daop 1.
Kami juga memanfaatkan momen tersebut untuk melakukan pemeriksaan.
Kesehatan para karyawan di dalam.
Hasil tes swab ini akan diketahui 2 hingga 3.
apabila ditemukan pegawai yang berada di daerah
Apabila ditemukan pegawai yang positif COVID-19.

Pihak puskesmas meminta agar menjalani isolasi mandiri selama 2 pekan.
Sementara tes swab di area perkantoran akan terus dilakukan.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta untuk menekan penyebaran virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.